Inilah suasana di Jalan RE Martadinata, Tanjung Priok, Jakarta Utara dan arah sebaliknya yang terendam banjir pada Minggu siang.
Pengendara sepeda motor terpaksa menggunakan bahu jalan untuk menghindari genangan.
Ketinggian air di kawasan ini mencapai 20 hingga 25 cm.
Kondisi itu sering terjadi karena jalannya menurun dan drainase yang tersumbat.
Sedikitnya 20 petugas sumber daya air bersama PPSU dari Kecamatan Tanjung Priok.
Membuang air dari jalan menggunakan tiga mesin pompa portable.
Sejak hujan dengan intensitas sedang mengguyur ibu kota Minggu pagi.
Petugas PPSU disiagakan di wilayah yang rawan banjir.
Di sini kurang lebih 20 cm, 10-20 cm Bang. Dari jam 6 pagi, setengah tujuan.
Pembuangan kita pakai 3 pompa, Bang, dari SDA.
Dua, dan kita satu. Personil kurang lebih kita gabung mungkin 20 orang kurang lebih.
Banjir juga merendam Jalan Bujana Tirta Raya, Pisangan Timur pada Minggu siang.
Ketinggian air mencapai 20 cm.
Bukan hanya karena hujan deras, banjir disebabkan oleh waduk Bea Cukai yang berada di sekitar jalan.
Yang tidak mampu menampung air.
Hingga Minggu siang, petugas sumber daya air masih mengatur lalu lintas di sekitar genangan.
Karena airnya sudah menampung dari waduk Bea Cukai dalam, Bang.
Jadi artinya karena hujan deras dan air tidak menampung.
Ya, sudah gitu kita menampung, Bang.
Untuk penanganan selanjutnya bagaimana nih, Bang?
Kalau untuk saat ini belum ada penanganan, mungkin nunggu air dari bendungan Waduk.
Bea Cukai itu nunggu surut. Oh.
Data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta pada Minggu pagi mencatat.
Ada 10 titik jalan di wilayah Jakarta yang terendam akibat hujan deras.
Genangan paling tinggi berada di wilayah Jakarta Utara dengan ketinggian air sekitar 45 cm.
Tim Liputan CNN Indonesia.